Banyaknya aplikasi dengan layanan transfer elektrik, ada layanan fintech atau financial technology yang sangat membantu pengusaha atau konsumen yang bertransaksi antar bank yang berbeda, yaitu layanan transfer antar bank gratis.
Produser lapangan CNN Indonesia Dini Apriliana akan mengulasnya untuk Anda.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Transfer uang sering dilakukan oleh banyak orang.
Hanya dilakukan antar rekening saja, melainkan juga antar bank yang berbeda.
Namun untuk menggunakan layanan transfer antar bank akan dikenakan biaya administrasi dan jumlahnya pun bervariasi tergantung masing-masing bank.
Inilah yang disayangkan oleh sebagian besar orang.
Flip.com muncul untuk menjawab tantangan tersebut.
Memanfaatkan tren bisnis digital yang terus berkembang, Flip.com menyediakan layanan yang memungkinkan pengguna melakukan transfer antar bank tanpa harus membayar biaya administrasi. Tua murid. Oh, nggak ada.
memanfaatkan tren bisnis digital yang terus berkembang flip com menyediakan layanan yang terus berkembang flip com menyediakan layanan yang memungkinkan pengguna melakukan transfer antar bank tanpa harus membayar biaya administrasi

Karena udah bisa dipakai buat makan sekali di kantin.
Nah, jadi yang kita lakukan saat itu gimana ya biar kita bisa bantuin orang transfer beda bank biar nggak ada biaya.
Terutama dari kita sendiri.
Nah, kita coba bikin sistemnya, kita bikin rekening di berbagai bank.
Kita tes, ternyata berjalan nih, banyak yang pakai. Udah kita jalanin sekarang aja sampai saat.
Flip hadir dengan layanan yang sangat sederhana.
Pengguna tinggal membuka situs www.flip.
Lalu mengisi informasi identitas pengguna.
Kemudian order di akun Flip. Setelah itu, mentransfer dana seperti biasa ke rekening Flip di
Bank yang dituju. Selanjutnya, sistem Flip akan mendeteksi order transfer milik pengguna. Seiring
Berjalannya waktu, Flip membuat aplikasi mobile pada layanan dan menambahkan beberapa fitur terbaru.
Kalau yang di mobile sudah ada fitur untuk beli pulsa dan beli paket data. Jadi kalau mau ngisi
Pulsa yang harganya lumayan kompetitif bisa coba buka di aplikasi Androidnya. Kehadiran aplikasi
Ini disambut positif oleh banyak pengguna Flip. Oh, tentu banget sih, terbantu banget. Jadi mentransfer.
Uang itu bisa jadi lebih murah tanpa biaya admin. Bahkan saya juga sudah berhemat mungkin ratusan.
Ribu kali ya dengan adanya aplikasi Flip ini, udah ratusan transaksi juga.
Melihat animo masyarakat terhadap layanan transfer antar bank tanpa biaya administrasi, perusahaan.
Ini optimis dapat berkembang dan membuat masyarakat untuk dapat lebih berhemat. Dini Apriliana, Jakarta.